Aku
jika orang seperti dia didiamkan
Aku
Orang seperti ini.
Memang harus dihukum mati.
Jika aku menjadi putra mahkota.
Siapa kamu sebenarnya?
Persaingan antara dua calon mahkota.
Akan makin ketat.
Ini akan membawa kerajaan.
Aku adalah Raden Surawisesa.
Kami, Raden. Kami tidak mengenali Raden.
Terima kasih atas bantuannya, Raden. Kami dukung Raden Surawisesa menjadi calon putra mahkota. Ajar! Berani-beraninya Kian Santang lolos dari perang.
Tidak akan berhenti berurusan dengannya. Aku akan terus mencelakai dia. Kian Santang.
Dan aku yakin.
Kau tidak akan lolos.
Aku pergi dari tempat ini.
Ada apa, Raden?
Biarkan saja Raka Walangsung.
Jika perlu sampai dia mati.
Kita bisa menikmati perjalanan ini.
Jikalau Raka Kian Santang datang.
Tabib itu sudah tidak ada.
Sudah di tanganku.
Kau.
Aku
dan obatnya sudah tidak ada

Tapi bagaimana kalau Gusti Prabu menanyakan?
Tentang keterlambatan kita.
Tak usah paman pikirkan lagi.
Kita bisa beralasan.
Kalau kita dihadang oleh pendekar yang sangat sakti.
Benar juga apa yang dikatakan Raden Surawisesa.
Kalau rencana ini berhasil.
Berarti satu orang putra Siliwangi lenyap.
Tanpa aku harus menumpahkan darah.
Kalau itu maunya Raden.
Kita cari tempat istirahat di sekitar sini.
Carikan aku hewan buruan.
Aku akan mencari kelinci. Bagus.
Bagus sekali. Maju terus, Kian Santang. Maju terus.
Jebakanku dan kau pasti akan.
Maju. Maju terus. Astagfirullahaladzim.
Tempat ini benar-benar penuh.
Dengan jebakan.
Aku baru saja.
Jangan paksa aku untuk
Jangan pernah berharap keberuntungan yang sama.